Sementara hari ini, 31 Oktober 2017, semua transaksi ruas tol di Indonesia wajib menggunakan uang elektronik.
Kepala Badan Pengatur Jalan Tol BPJT Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat,
Herry Trisaputra Zuna meyakini elektronifikasi pembayaran tol bisa berjalan sepenuhnya per hari ini.
Untuk lebih mendalami pemberlakuan transaksi non-tunai di gerbang tol, kita juga sudah terhubung dengan Kepala Badan Pengatur Jalan Tol,
Heri Trisaputra Zuna melalui sambungan telepon.
Selamat sore Pak, sebelumnya kami ucapkan selamat dulu karena sepertinya tadi dari laporan para koresponden kami di lapangan berjalan normal seperti itu ya, elektronifikasi ini.
Apa evaluasi di hari pertama ini, Pak?
Ya, secara umum kalau tadi kami koordinasi juga dengan lapangan, ya berjalan dengan baik begitu.
Nah, kalau kita lihat memang ini kan proses yang menerus ya, Pak ya, bukan apa.
Bukan satu stop di ujung tanggal 31, karena di proses sebelumnya sudah dilakukan secara perlahan mengikuti perkembangan di lapangan begitu.
Baik, Pak Heri, sebelumnya YLKI juga sempat merangkum sejumlah kelemahan penerapan gerakan non-tunai di gerbang tol ini.
Salah satunya misalnya ialah tidak semua para pengguna uang elektronik ini bisa melakukan top up atau pengisian.
Karena mungkin bank yang mengeluarkan kartu tersebut.
Tidak ada di gerbang tol non tunai.
Ini akan seperti apa Pak ke depannya?
Karena pasti ketika sudah masuk jalan tol, ini juga akan mempersulit.
Mungkin mereka punya uang tunai tapi karena tidak bisa top up akhirnya juga terkendala.
Seperti mungkin beberapa kali kita sempat melihat video-video mungkin beredar sebelum ini juga sempat terjadi cekcok seperti itu di gerbang tol Tunai.
Ini seperti apa Pak evaluasi ke depannya?
Ya, memang dari pantauan selama ini banyak sekali keluhan terkait dengan top up.
Nah, idealnya memang top up ini dilakukan di luar jalan tol sebelum berpergian.
Jadi ada fasilitas-fasilitas yang ada yang bisa dimanfaatkan seperti Indomaret, Alfamart, ATM, maupun dengan e-banking.
Namun demikian, kita juga menyediakan walaupun terbatas hari ini ada top up di gerbang.
Dan akan ditambah lagi di beberapa tempat dalam waktu dekat.
Yang sudah ada misalnya yang ada di rest area.
Rest area juga sudah ada fasilitas tawaf di sana.
Dan mungkin nanti kita juga pelajari kalau ada lokasi yang bisa dimanfaatkan untuk top up di ruas ya, yang tidak mengganggu kelancaran lalu lintas.
Karena tujuan kita dari awal adalah mengurangi kemacetan di gerbang.
Nanti kalau ruang yang sama dimanfaatkan untuk top up, kembali terjadi antrian di situ.
Ini memang di satu sisi memang kita harus menyediakan fasilitas tadi untuk top up.
Namun jangan sampai ini malah kembali menimbulkan antrian.
Baik, berarti sebenarnya top up di pintu gerbang ini tidak direkomendasikan seperti itu, Pak ya?
Ya, idealnya bukan di situ.
Berarti idealnya itu dilakukan di luar.
Kalau kita perhatikan juga sejauh ini mungkin para konsumen kami.
Sempat tadi berbincang dengan para koresponden kami dan juga pantauan di sosial media.
Sempat mengatakan bahwa sebenarnya prestasinya sejauh ini tidak 3 detik seperti itu.
Bahkan bisa lebih.
Karena tadi persoalan top up.
Juga persoalan mungkin tab yang sering dikeluhkan.
Ternyata memang yang namanya mesin mungkin Pak tidak semuanya proses transaksi berjalan lancar.
Itu seperti apa Pak tanggapan Anda?
Tadi memang 3 detik atau kurang.
Tadi adalah tappingnya.
Nah, proses ke sana ini.
Membutuhkan kolaborasi atau kerjasama kedua belah pihak.
Artinya kalau perlu top up ya tentu akan membutuhkan waktu.
Artinya memang kita harapkan pengguna itu menggunakan jalan tol dengan kartu yang saldonya memadai untuk perjalanannya.
Nah, kalau card reader yang katakan terjadi masalah di reader.
Nah, ini yang memang harus kita pantau secara terus-menerus nantinya.
Kalau terjadi mal operasi artinya ya harus segera diganti.
Harus segera diperbaiki.
Nah, ini yang sudah dibuat sebetulnya SOP-nya.
Bersama bank penerbit juga BI dan Badan Usaha Jalan Tol.
Berarti Pak bisa dikatakan saat ini di setiap gerbang non tunai itu sudah ada tempat pengaduan terintegrasi seperti itu.
Dan juga mungkin melakukan troubleshoot ketika mungkin alat yang diharapkan beroperasi secara optimal.
Apakah ini sudah menjadi bagian dari rencana ke depannya supaya akan lebih efektif lagi, Pak, di gerbang tol non tunai ini?
Ya, ada panic button mestinya.
Jadi kalau ada apa-apa nanti tinggal ditekan di situ.
Nanti akan ada petugas yang membantu.
Jadi itu sudah berjalan kalau di yang panic button tadi sebetulnya.
Baik, berarti panic button itu sudah berjalan di seluruh ruas tol, Pak?
Lantas kalau kita lihat di satu sisi mungkin ini akan menyebabkan.
Efektivitas seperti itu ya untuk orang bertransaksi di gerbang tol.
Tetapi bagaimana dengan kejelasan nasib para pekerja gardu pembayaran manual, Pak?
Apa yang saat ini mungkin sudah diberikan kepada mereka?
Kalau hari ini mereka masih bekerja seperti biasa.
Seperti itu ya.
Tetapi kembali komitmen kami, komitmen badan usaha dan semua.
Bahwa program ini tidak mengakibatkan terjadi PHK.
Jadi masing-masing badan usaha mempunyai.
Program mengalihkan fungsinya yang semula memberikan.
Melayani pembayaran yang nantinya lebih memberikan pelayanan dalam penyelenggaraan jalan tol.
Berarti tidak ada PHK, namun pengalihan ke sektor lain.
Misalnya ke apa Pak?
Pelayanan di jalan tolnya.
Di jalan tol sendiri kan tidak hanya di gerbang.
Ada di operasi, ada di maintenance.
Kalau kita lihat di rest.
Petugas dari jalan tolnya.
Belum lagi ada jalan tol baru dan lain-lain.
Jadi dari sisi bisnis prosesnya banyak sekali yang masih membutuhkan dukungan tadi dari sisi peningkatan pelayanannya.
Apakah semua dari para pekerja ini akan dialihkan ke sektor tersebut?
Atau juga ada Pak sebenarnya yang mungkin.
Bisa dikatakan mereka diberikan benefit yang lain seperti itu.
Namun tidak mendapatkan pekerjaan di jalan tol lagi seperti itu, Pak.
Ya, ada pilihan.
Seperti Jasa Marga mempunyai pilihan kepada mereka yang mau jalur wiraswasta.
Seperti itu difasilitasi dengan training dan lain-lain.
Jadi pilihan-pilihan tadi disediakan oleh badan usahanya.
Sehingga memang dengan cara ini tidak perlu terjadi pengakhiran kerja.
Akibat program tersebut.
Pak Heri Trisaputra Zuna, Kepala BPJT.
Terima kasih sudah berbincang.
Semoga juga ke depannya akan berjalan lancar dan mengurangi kemacetan di ruas jalan tol.